Kalau lihat mereka dari jauh, kalau udah tahu dia duluan ke sini, ke kita, ya, kita pasti mundur, menghindar dari situ.
Saya Ridwan, lahir asli di Natuna. Umur saya nelayan kurang lebih 30 tahun.
Kotak ini ada semua rasung kami. Rasung. Ini apa aja, Pak? Kalau ini Indomie, beras, ada gula, ada bumbu makan juga nih sedikit.
Tu masak dia lalu.
Kalau BM kami ini sekali jalan tuh 100 liter.
Sekali jalan satu minggu rata-ratanya 120 kilo tu pasti dapat.
Kalau tangkapan nelayan kami, kalau untuk cari pinggir-pinggir paling-palingnya 4 juta lah paling besar.
Kapal-kapal asing dari Thailand, dari Vietnam, dari mana, kalau ke situ belum ada masuk.
Kapal-kapal asing masuk ini sudah sampai 70-80 mil atau 100 mil ada masuknya ke tengah Natuna.
Jadi orang-orang yang nelayan ke tengah sana dia terancam karena itu.
Karena orang itu kalau narik pukat, dia tidak mikir nilaian kecil.
Waktu dulu sering ketemu?
Waktu dulu dia sering dekat-dekat sini kan waktu dulu.
Kalau sekarang ni dah meringan jauh kan.
Waktu dulu 50 mil dah masuk dia ke arah kita.
Kapal-kapal asing dari Thailand, dari Vietnam.
Kalau lihat mereka dari jauh, kalau udah tahu dia duluan ke sini, ke kita, ya kita pasti.
Mindar dari situ, di lokasi itu.
Kita mindar daripada kita masuk dalam pukat dia, kita mindar dari situ.
Bedanya kalau dulu ikannya masih agak mendingan lah, masih mau lah makan-makan pada pancing.
Kalau sekarang susah.
Jelasnya ada karangnya, ada batunya, nampak di baru ada ikan.
Kalau sembarangan turun kan tali jangkar.
Ini habis yang susah kali kami cari ikan.
Suka dia dapat hasil.
Dukare temu ombak angin.
Susah kita di laut tu pakai pompong.
Harapan kami Natuna ini, harapannya tolongkanlah cegahkan kapal-kapal orang asing ke Natuna.
Itu kalau bisa tolonglah pemerintah.
Awasilah orang-orang itu.
Kalau saya ini udah jadi masalah lagi, umurnya udah masuk 60.
Anak-anak cucu kita yang kebelakangan itu yang kita pikir.